Sementara itu mengantisipasi serangan teroris, pengamanan berlapis diberlakukan di Istana Kepresidenan di Bogor, Jawa Barat.
Langkah ini pun diambil menyusul insiden seorang pria yang mencoba menerobos pagar Istana Bogor pada Rabu sore.
Pasca serangan di Mabes Polri, petugas gabungan TNI Polri memperketat pengamanan Istana Kepresidenan di Kota Bogor, Jawa Barat pada Kamis pagi.
Selain mengantisipasi aksi teror, pengamanan berlapis juga dilakukan menyusul insiden seorang pria yang menerobos pagar Istana Bogor melalui area Kebun Raya Bogor pada Rabu sore.
Kita harus antisipasi semuanya, apakah itu terorisme, gangguan kriminal, ataupun gangguan keamanan yang lain.
Bahkan kemarin kita juga berhasil menangkap orang yang berusaha masuk ke istana lewat Kebun Raya.
Kebun Raya, kemudian pada saat mau masuk ke pagar istana tertangkap yang bersangkutan.